Stasiun Pasar Senen, Jakarta mulai dipadati warga yang membeli tiket mudik Lebaran pada H-10 dan H-9 dan kebanyakan warga membeli tiket kelas ekonomi.
Dan hari Selasa ini loket penjualan tiket kereta api untuk mudik Lebaran di Stasiun Pasar Senen, Jakarta mulai ramai.
Sejak dibuka kemarin, masih tersedia ribuan tiket kereta api tujuan berbagai kota di Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Jawa Timur.
Meski mengetahui mekanisme pembelian tiket secara online, sejumlah warga mengaku takut kehabisan tiket.
Jadi mereka lebih senang datang langsung ke stasiun membeli tiket langsung, tiket ada di tangan.
Warga juga mengeluhkan sejumlah kelemahan pemesanan tiket secara online. Online kan kadang tempat duduk ngacak.